Orang-orangnya jahat, Pak. Ngapain sih si Ted? Silakan Pak, ini tabungannya ya. Bisa dilihat di sini. Ya, beginilah kontrakan Bapak. Barangkali kamu mau ada di sini. Ya, makasih, Pak. Kali ini Kalisa butuh bantuan kita semuanya.
Kalian mau bantu nggak?
Kami bersedia kok, Kak.
Kan Kak Lisa waktu punya banyak duit baik banget, Kak.
Nah, kemarin kan Kak Alisa bantu kita.
Sekarang giliran kita bantu Kalisa.
Yaudah, makasih ya. Ya, Kak. Nah, mau ke mana kalian? Ayo, diam.
Diam, sayang. Diam.
Kamu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Ayo pulang yuk. Nggak perlu. Kita sudah
Tante boleh nggak pinjam uang?
Aku nggak punya banyak uang.
Tapi aku punya kejutan kecil buat kalian.
Ini kejutan buat kalian.
Gubuk kayak gitu dibilang kejutan.
Maksud tante bercanda kok.
Makasih banget ya.
Untung ada kamu.
Jadi kita punya tempat bernaung yang aman.
Sekali lagi makasih banget.
Mari Om Tante, Lisannya.
Aku punya kejutan lagi buat kamu.
Kejutan apa lagi, Pak?
Udah siap belum?
Kasian Lisa ya, mah.
Dia sekarang pasti sedang kecapean di rumah.
Setelah seharian dia beres-beres rumah.
Aku bangga sekali sama dia, Ma.
Sekarang dia sudah menjadi anak yang tabah.
Papa kok malah bangga sih sama anak yang tabah dengan kemiskinan?
Papa harusnya malu, malu, Pa.
Ngelihat anak sama istri tinggal di kandang ayam kayak begitu.
Mulut mama kok jahat sekali ya?
Apa mama masih mau tinggal di penginapan yang kumuh itu?
Apa Mama masih mau Lisa digodain sama pemuda-pemuda nakal di situ?
Yang salah itu papa.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Lisa, itu papa yang salah.
Harusnya sebagai suami bisa menyiapkan tempat yang layak buat istri dan anak.
Makanya usaha dong, Pak.
Jangan bisa cuma duduk doang nunggu pemberian Alva.
Apaan kayak begitu? Usaha, Pak, usaha.
Dasar perempuan gak tahu terima kasih.
Siapa sih di kamar mandi nih?
Aduh, nyala sini ya.
Ngapain diem aja sih?
Ih, dong siapa sih dalam?
Ini mau nyelak-nyelak lagi.
Orang baru mau belagu-lagu segala lo.
Kalau udah kagak tahan, sono dikali.
Bapak dipukulin sama ibu-ibu di situ, Pak.
Orang-orangnya jahat, Pak.
Si Terry pakai ngeliat-liat foto Antoni segala.
Sekarang aku jadi berantem kan sama dia.
Padahal aku gak pengen berantem.
Eh, ngapain sih aku mikirin si Terry?
Anaknya tengil, belagu, tukang gerata kamar orang.
Rani, kok sekarang si Terry udah jarang main ke sini sih?
Kamu nggak coba telepon dia?
Apa? Nelfon dia? Ih, amit-amit buat apaan?
Ih, kok jawabnya kayak gitu sih? Emangnya kamu gak kangen sama dia?
Ih, Rani apa-apaan sih kamu? Ih, maksud kamu tuh apa?
Sebab si Terry suka beratak kamar orang. Ah.
Gara-gara berantem sama Candy, gue jadi nggak punya temen ngobrol.
Balik ke rumah Rani dan baikan sama Candy juga nggak mungkin.
Pasti si Candy masih marah sama gue.
Lagian gue juga masih kesel sama dia.
Ngapain juga masih simpen foto Antoni?
Loh, itu kan Aldi sama Steven.
Lo berdua tuh suka banget makan di restoran ini ya?
Kok lo tahu sih? Iya.
Ya dari kemarin gue ngeliat lu di sini terus.
Tapi kayak kemarin lo bertiga deh.
Iya, sama satu lagi.
Cowok. Namanya siapa sih?
Oh, itu si Alfa, ha, Alfa sepupu kita juga.
Alfa. Namanya bukan Topan.
Oh, bukan Topan, namanya Alfa. Dia kembarannya Anthony.
Jadi ternyata selama ini Topan itu Alfa. Yang nggak lain nggak bukan kembarannya Anthony.
Dan sepertinya Candy sama sekali nggak tahu kalau Topan itu ada hubungannya sama Anthony.
Tapi apa maksudnya ya si Topan nyembunyiin segala?
Aneh. Pasti ada yang nggak beres nih. Gue harus nyelidikin.
Kak Terry.
Hei semua, Kak Topannya ada nggak?
Kak Topannya ada di dalam, Kak. Pengen saya anterin.
Alah, nggak usah, kayak tamu aja gue. Ayo deh nih.
Ini buat jajan-jajan ya.
So far gimana, Pak Hakim? Masih ada kesulitan?
Semuanya beres, Tuan Alfa. Tenang saja.
Bukan Topan, namanya Alfa. Dia kembarannya Anthony.
Sampai saat ini belum ada masalah yang berarti di panti asuhan baru itu, Tuan.
Semuanya merasa senang karena kebutuhan mereka semua tercukupi.
Dan yang paling penting, Tuan, Non Candy nggak pernah curiga tentang Yang Willy.
Ya bagus lah, Pak Hakim. Gawat juga ya kalau Candy tahu.
Ternyata selama ini aku yang nyamar jadi Eyang Willy.
Kakek Willy. Jadi benar, selama ini kakek Willy itu Topan.
Tapi sampai kapan, Tuan?
Sampai kapan Tuan membohongi Non Candy?
Sedangkan semakin lama Non Candy semakin penasaran, Tuan.
Ingin sekali ketemu dengan Eyang Widi.
Aku juga nggak tahu, Pak.
Atau gue harus manggil lo Alfa? Senja kini berganti malam.